Presiden Joko Widodo buka suara menanggapi isu dirinya yang dicalonkan menjadi calon wakil presiden pada Pilpres 2024 mendatang.
Jokowi mengaku tidak tahu dari mana isu tersebut berasal.
Jokowi juga mengaku bingung karena sebelumnya juga muncul wacana masa jabatan presiden yang diperpanjang jadi 3 periode.
Isu Jokowi menjadi cawapres di Pilpres 2024 bergulir usai juru bicara Mahkamah Konstitusi mengatakan.
Bahwa presiden yang sudah menjabat selama dua periode secara aturan tidak dilarang untuk menjadi wakil presiden. Sejak awal saya sampaikan bahwa ini yang menyampaikan bukan saya loh ya. Urusan 3 periode sudah saya jawab. Begitu itu sudah dijawab, muncul lagi yang namanya perpanjangan.
Jangan, juga sudah saya jawab. Ini muncul lagi jadi wapres, itu dari siapa?
Kalau dari saya akan saya terangkan, kalau enggak dari saya nggak mau nerangin.
Ya, itu aja. Terima kasih.